Belajar gitar mau buat apaan, Bang? Mau jadi anak band? Kagak, gua pengen nyanyiin lagu buat.
Ani, lagunya Aji Oma Irama, judulnya Menunggu. Ani.
Ani. Iya, sebentar.
Gimana? Udah betah? Ini lagi dibikin betah. Oh, bagus dah.
Jemput. Sorry, gue nggak bisa. Minta tolong aja sama ojak. Oke.
Jak, lu jemput Ineke.
Gua? Kenapa nggak lu? Gue lagi nunggu teleponnya Ani.
Iya, nanti kalau ada apa-apa bilangnya sama saya aja ya, jangan sama babe saya.
Yaudah, saya pamit dulu ya.
Ngapain lo ke rumah Ani?
Itu bukan rumahnya Ani, itu rumah babe gua.
Minta tolong Tisna aja ya.
Kan tadi gue udah bilang, Tis.
Tolong antar beta pulang.
Lu nungguin ojak sama Tisna aja ya.
Memangnya Kakak Tisna dengan Kakak Ojak pergi gimana?
Kalau jalan berarti masih lama.
Beta minta tolong, beta sudah mengantuk ini.
Sampai kapan Kakak Pur?
Ya udah deh.
Kalau Ani nggak butuh ojek.
Baru gue nganterin lu.
Tapi aku belum perlu ojek.
Sekarang aku belum mau keluar.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Minta dibuatkan desain rendang.
Sini ya. Iya deh, boleh. Bet. Bet, nyampe. Terima kasih, Kakak. Bet. Lo bisa main gitar kagak? Memangnya ada apa, Kakak Udin? Kalau lo bisa, ajarin gua. Kalau beta punya keluarga itu, Kakak Udin, bisa menyanyi dan main gitar.
Kecuali beta Kaka Udin. Ah, payah loh. Belajar gitar mau buat apaan, Bang? Mau jadi anak band? Kagak, gua pengen nyanyiin lagu.
Untuk pelebaran jalan. Oh, kenapa harus dilebarin lagi sih, Pak? Menurut jurnal yang saya baca, kemacetan di Jakarta itu sudah
Pergusuran terpaksa dilakukan. Kopi.